Doa buat Boy.
Klub Anak Jalanan, terima kasih ya supportnya.
Dan saya juga mau berterima kasih kepada Babe yang nggak bisa datang ke sini.
Terima kasih udah datang ke sini nge-support saya sama Reva.
Terima kasih banyak.
Acak, acak.
Anak macan.
Pasti Rebo yang menang.
Gue yakin pasti Rebo yang menang.
Eh, mau remote dong.
Gak ada yang menang, Reboy gak menang.
Mereka emang gak pantas menang.
Gua lagi nonton juga.
Mati-matiin, emangnya ini remote rumah lo?
eh engga engga engga
Asal lo tau ya, karena badan lo gede aja, gue ngalah sama lo.
Boy gak akan menang. Apaan sih?
Kenapa sih tuh orang marah-marah aja?
Ya, dia belum bayar lagi.
Aduh, gimana nagihnya ya?
Ah, kesel banget gue.
Kenapa sih semua orang suka sama acara kontes itu?
Aku gak suka semua orang nontonin dia.
Nggak di rumah, di mana-mana, ngeselin semuanya.

Mon, lo gak apa-apa kan? Gue gak nyangka.
Ya, udahlah, Mon.
Yang penting kan sekarang lu gak kenapa-napa.
Tapi kalau tadi gue bisa ngalahin Alex.
Seenggaknya gue bisa tahu Raya ada di mana, Ki.
Lu jangan nyalahin diri lo sendiri kayak gitu dong.
Oke, lu malam ini kalah.
Mungkin kemampuan Alex itu.
Ini lagi hebat lah, Mon.
Karena gue juga udah tahu kan.
Tapi menurut gue sih.
Kekalahan lo malam ini karena lo juga gak bisa ngontrol emosi, Mon.
Lo juga pasti capek kan?
Dan lo kurang tidur.
Dari kemarin lo sibuk nyari Raya.
Udahlah, gak usah terlalu kepikiran Raya.
Gue harus cari dia sampai ketemu.
Ya, gue jalan dulu deh.
Lo berdua gak usah ikutan.
Sangat bersyukur bisa menang.
Di kontes ini.
Terima kasih atas dukungannya.
Kalau kita menang di kontes ini.
Itu bukan karena kita.
Tapi karena Allah.
Allah yang telah.
Doa keluarga saya.
Dan saya juga mau berterima kasih sama mama dan papa.
Terima kasih ya, Ma, Pa.
Dan Kinar juga.
Terima kasih, Kinar.
Dan buat Bi Ira juga.
Terima kasih ya, Bi ya.
Selalu ngurus Boy dari kecil.
Dan selalu berdoa buat Boy.
Klub Anak Jalanan, terima kasih ya supportnya.
Dan saya juga mau berterima kasih kepada Babe yang nggak bisa datang ke sini.
Udah datang ke sini nge-support saya sama Reva.
Terima kasih banyak.
Bang Chandra, Stella, Ray.
Terima kasih banyak.
Dan buat siswa-siswi di sekolah saya.
Terima kasih atas dukungannya.
Saya benar-benar berbahagia atas kemenangan ini.
Dan saya rasa tadi semuanya udah disampaikan oleh Boy.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada Allah.
Terima kasih kepada semuanya yang udah mendukung saya.
Dan saya ingin mengucapkan terima kasih.
Yang paling besar.
Tidak lain dan tidak bukan.
Untuk papi saya.
Walaupun hari ini papi nggak bisa datang ke sini.
Reva bener-bener terima kasih banget.
Papi udah ngizinin Reva buat ikut kontes ini.
Padahal papi tahu kalau resikonya besar banget ngizinin Reva ikut kontes ini.
Dan untuk almarhumah Mami.
Mami pasti bangga dan bahagia ngeliat Reva sekarang.
reva kangen banget sama mami
Mami tahu di samping Reva sekarang udah ada Boy.
Orang yang bener-bener Reva.

orang yang benar benar reva sayang

Makasih ya, Boy.
Terima kasih buat dukungan kamu.
Dan terima kasih juga buat.
Bi Surti yang nonton di rumah.
Kalau Adriana nonton acara ini.
Maka semua orang akan tahu.
Ikut kontes ini.
Aku harus memastikan.
Apa dia masih marah?
Atau juga enggak.
Betapa keselnya gue hari ini.
sama diri gue sendiri
Sendiri.